Kepolisian daerah Sulawesi Tengah yang tergabung dalam Operasi Tinombala 2016 di Poso.
Menggelar barang bukti milik dua DPO Santoso alias Abu Wardah dan Mukhtar alias Kahar Sabtu kemarin.
Seluruh barang bukti ini adalah temuan polisi pasca terjadinya kontak senjata.
Di Desa Tambarana, Kecamatan Poso pada 18 Juli lalu.
Sabtu 23 Juli, polisi menggelar puluhan jenis barang bukti milik Santoso dan Mukhtar.
Seluruh barang bukti tersebut merupakan hasil sitaan dari lokasi kontak senjata.
Di Desa Tambarana, Kecamatan Poso Pesisir pada 18 Juli lalu.
Di antara barang-barang Santoso dan Mukhtar terdapat satu pucuk senjata api jenis M16.
3 buah magazin, 82 butir amunisi dari berbagai kaliber.
Serta 12 buah detonator yang masih dalam kondisi aktif.
Selain itu ada pakaian, alat-alat masak, lampu penerangan, serta bahan-bahan makanan.
Bahan makanan tersebut dipastikan.
Bukan berasal dari pasokan warga.
Keduanya mendapatkan dari hutan dan pondok-pondok warga di kebun.
Bentar, ini ya, saya jelaskan di sini barang bukti yang ada ini, berdasarkan barang bukti yang ada sekarang ini, saya dengan teman-teman menyimpulkan bahwa Santoso tidak mungkin mendapat suplai makanan dari bawah.
Polisi memastikan tidak akan mengurangi jumlah pasukan.
Mereka masih memburu sisa anggota kelompok Santoso.
Yang diperkirakan masih bersembunyi di wilayah pegunungan Poso Pesisir Utara.
Polisi juga menempuh langkah persuasif agar para anggota kelompok Santoso segera menyerahkan diri.
Amran Amir, Palu.